Video ini menjadi viral usai diunggah akun TikTok Abid hingga ditonton jutaan kali.
Dalam video terdengar suara pecahan kaca disusul teriakan korban.
Video juga memperlihatkan dua orang perempuan tengah melaporkan peristiwa tersebut ke kantor polisi.
Dan mengaku dianiaya oleh sejumlah pria yang merusak rumahnya.
Setelah ditelusuri, peristiwa dalam video ini menimpa Solihati Nurjanah dan anaknya Rifda Abidah.
Warga Cinta Rakyat Samarang, Garut, Jawa Barat.
Peristiwa tersebut terjadi pada Rabu dini hari lalu.
Menurut korban, sebelum beraksi pelaku sempat bertamu ke rumahnya pukul 9 malam.
Namun kembali datang tengah malam sambil merusak dan menganiaya penghuni rumah.
Korban mengaku pernah berhubungan bisnis dengan salah seorang pelaku beberapa tahun lalu.
Jalur penyelesaian ditempuh.
Namun gagal karena pelaku kerap mabuk.
Itu awalnya dari bisnis sih, dari bisnis.
Cuma motifnya apa nggak tahu kita juga.
Tidak ada keterkaitan.
Udah selesai sama Teteh. Udah.
Karena itu beberapa tahun yang lalu.
Jadi gini, kita kalau berhubungan sama orang yang suka mabuk, susah kan? Ya.
Menanggapi video yang beredar dan laporan korban, Polsek Samarang.
Menangkap tiga orang pelaku.
Jadi bukan pencurian, bukan.
Menimbulkan pencurian.
Ini kejadian pengerusakan.
Dan penganiayaan atau secara pengeroyokan.
Oh, jadi yang korbannya ini dianiaya?
Berapa orang korbannya, Pak?
Dua orang, ibu dan anak.
Kini kasus ini ditangani Polsek.
Samarang untuk mengetahui motif dan latar belakang peristiwa tersebut.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.